Duh, Mbak Andin akhirnya berhasil ya, Bu.
Ngajakin macan ngamuk makan.
Boneka Rena ketinggalan di restoran.
Rena juga udah gak di sini kan?
Tapi kan kita bisa anterin ke panti, Mas.
Kita minta kasih kesempatan lagi, Mas.
Supaya mereka bisa lihat sendiri, Mas.
Kalau kita bener-bener sayang sama Rena.
Dan kita gak mau kehilangan Rena.
Kita nggak boleh menyerah.
Makan dulu ya.
Kamu belum makan.
Nanti aku direpotin.
Itu dialog saya.
Ya.
Kamu panggilnya opa, oke?
Aane.
Хо.
Opa Surya.
Opa.
Berapa kali ketemu Rena.
Tapi rasanya dekat sekali, sayang sekali sama dia.
Bagaimana dengan Andin?
Dia pasti sedih sekali ini.
Apa nggak sebaiknya kita mampir sebentar aja ke rumahnya Andin?
Pak, tapi kan Elsa itu lagi sensitif sekali soal Andin.
Nanti kalau kita ke sana, Elsa akan ngerasa kita nggak perhatiin.
Kita nggak peduli sama dia.
Karena yang Elsa rasain, semua orang itu pedulinya cuma sama Andin.
Ma, Elsa harus belajar dewasa.
Hidup ini bukan hanya tentang Elsa.
Bukan hanya tentang masalahnya Elsa.
Ada masalah yang lain juga dong.
Iya, iya sih, aku tahu, tapi.
Untuk hari ini aja coba ngertiin Elsa ya, Pak.
Aku izin pergi ya.
Mau ke mana sayang?
Aku mau cari Nino, aku mau ngobrol sama dia.
Mama seneng deh, anak mama udah bisa nyelesain masalahnya sendiri.
Yaudah kalau gitu aku boleh pakai mobil papa nggak?
Makasih ya, Pak.
Bicarakan baik-baik ya. Iya, Pak. Bu.
Tekan, tapi saya bujuk.
Manggil mama papanya terus.
Jujur saya merasa kasihan sama dia.
Aku siapin ya. Kamu harus makan yang banyak loh, Mas.
Tangan kamu masih sakit gak?
Mau aku suapin?
Gak usah, bisa sendiri.
Kamu tuh butuh banyak tenaga loh, Mas.
Apalagi kalau misalkan lagi sedih.
gak usah senyum senyum
Gak usah senyum-senyum.
Apa lihat-lihat?
Ki, Ki, lihat.
Mbak Andin akhirnya berhasil ya, Bu.
Ngajakin macan ngamuk makan.
Tega banget kamu ngatain anak saya macan ngamuk.
Tapi Mbak Andin itu emang orangnya luar biasa loh, Bu.
Sabarnya nggak ada obat.
Hanya Mbak Andin seorang yang bisa meluluhkan hati Mas Al yang beku seperti sebongkah es batu di Antartika.
Kalau Kiki mah suka serem meskipun Mas Al punya banyak duit, Bu.
Saya bawa ke psikiater ntar.
Tapi emang benar ya.
Tuhan itu maha adil.
Tuhan udah aturin jodoh ke setiap manusia.
God works in His mysterious.
Udah deh, makan makan aja.
Ini mau makan.
Kiki juga percaya kalau Tuhan itu sudah mempersiapkan jodoh Kiki.
Yaitu dengan Mas Dul.
Jauh banget sih masa ke Uya Uya.
Mas Dul, Bu.
Kan nama aslinya itu Abdullah Randy.
Pokoknya nanti kalau Kiki punya anak sama Mas Dul, mau Kiki namain Putra Kidul.
Putranya Kiki dan Abdullah Rena.
Ada Pak Nino udah di parkiran dalam, Pak Bos.
Mau ngapain dia ke sini?
Ketemu sama istri saya.
Bukan, katanya mau ketemu Pak Bos.
Tumben mau ketemu saya.
Gimana Pak Bos? Boleh masuk?
Suruh masuk aja.
Katanya mau ketemu saya.
Tumben Mas Nino mau ketemu sama kamu.
Ada urusan apa ketemu saya?
Biasanya Anda ke sini yang dicari istri saya.
Saya justru tidak mau lagi ada kesalahpahaman di sini.
Kasian juga Andin.
Selalu aja disalahkan.
Karena saya dengar kabar kalau Rena ditarik.
Atau kembali ke panti asuhannya.
Dan saya sadar ini pasti ada hubungannya dengan Elsa.
Bagus kalau Anda sadar lah.
Ya kalau memang kemarin Anda nggak ikut untuk membantu saya.
Kemungkinan saya akan melaporkan istana juga ke polisi.
Tapi udah lah, nggak usah diperpanjang.
Begini, kesaksian panti selalu dibutuhkan untuk mengambil keputusan.
Saya siap kalau seandainya nanti dibutuhkan.
Apabila harus bersaksi.
Kalau kejadian yang terjadi.
Sama Rena itu bukan murni kesalahan kalian.
Rena itu dari panti mana?
Bapak kan pernah pesan sama saya.
Tolong dikabari kalau ada orang yang bertanya soal Rena.
Emang ada yang tanya-tanya, Bu?
Ada seorang laki-laki yang datang ke panti.
Bertanya soal Rena.
Rena dari panti.
Gak usah, gak usah.
Biar saya dan istri saya mengurus urusan kami.
Masih ada yang mau dibicarakan?
Kalau nggak ada, silahkan.
Eh, ada tamu toh, Mas.
Gak usah Ki, gak usah Ki.
Tamunya udah mau pulang.
Kalau gitu saya permisi.